Asih, apa kamu sudah periksa penyakit kamu ke dokter? Udah, tapi kata dokter aku nggak sakit apa-apa, Paman. Asih, boleh Paman periksa sebentar? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Asih, ada yang sengaja memasukkan sesuatu ke badanmu supaya kamu tidak bisa apa-apa. Ada yang
apalagi kalau si galang nanti datang dia bisa memberi kita semua
Saya, Mbok. Aduh, Nyonya. Non Asih penyakitnya makin keras, Nyonya. Lakinya pergi.
Masya Allah. Ayo, ayo, ayo, ayo.
Kalian dari sini.
Salah. Lupakanlah, sayang. Mama sudah memaafkanmu, Nak. Mama tahu.
dia mengguna guna istrinya sendiri biar dia sakit dan tidak bisa kemana mana
Mbak tuh gak ngerti deh sama kamu. Asih harus segera kita obati. Dia akan tetap membela suaminya. Apalagi kalau si

Dia akan rampas semua harta Asih. Kenapa dia melakukan semua itu? Kenapa dia menyakiti istrinya sendiri, Bang? Kan Indah udah bilang sama Mama, kalau Galang itu menikahi Asih hanya untuk menguasai seluruh hartanya Asih.
Paman, balikin aja semua kekuatannya ke dia, Paman.
Kita beritahu Hashim.
Karena dengan kerelaannya, kita akan bisa berbuat sesuatu.
Asih, inilah penyebab penyakit kamu.
Paman mau mengobatimu.
Tolong bebaskan diri kamu dari segala kekuatan pengaruh setan ini.
Iya, Paman.
Aku udah gak tahan lagi. Kalaupun harus dibalikan.
Biar Mas Galang merasakannya.
Kita serahkan saja sama Allah.
Mudah-mudahan Allah akan menjadikan petunjuknya.
Kalian berdua bantu saya untuk berdoa.
Minasyaitonir.
Rupanya ada yang ingin menyerang ilmu Mbah Kanung.
Illa billahil aliyul azim.
Khairul bab nasrun minallah.
Wa min syarri ghasikin idza waqab.
Min syarri hasidin.
Dari mana asalmu? Dari batu balik ke batu, dari tanah balik ke tanah, dari air balik ke air.
Tunduk engkau kepada aku dan tunduk aku pada engkau. Non, tahan, Non, sabar, Non. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.